Informasi pertama kami, pencarian korban bencana longsor di Tanah Toraja, Sulawesi Selatan masih terus dilakukan.
Tim gabungan telah mengevakuasi 18 korban tertimbun longsor dalam kondisi meninggal dunia, sedangkan dua orang lainnya masih dalam pencarian.
Hingga sekarang, tim SAR gabungan telah mengevakuasi 18 jenazah korban tertimbun longsor di Tanah Toraja, Sulawesi Selatan.
Medan yang curam dan hujan deras yang masih terus terjadi di lokasi menghambat proses evakuasi dan pencarian korban longsor.
Bencana tanah longsor di Tanah Toraja terjadi pada Sabtu malam dan menimpa 4 rumah warga.
Tim SAR gabungan saat ini masih melakukan pencarian dua korban tertimbun material longsor.
Jenazah korban yang telah dievakuasi ditemukan dari dua lokasi, yakni di Dusun Palangka, Kecamatan Makale, dan Dusun Putu, Kecamatan Makale Selatan.